Juga kalau dapat dipotong sama dia, minta bayaran mereka.
Sekali 50.
Bansos dikorupsi, bansos dipungli.
Menteri Sosial Tri Rismaharini marah saat mendengar pengakuan sejumlah warga soal dana bansos mereka disunat.
Sidak yang dilakukan Menteri Sosial Tri Rismaharini memang pantas dilakukan.
Karena memang bansos rentan diselewengkan.
Praktik menjadikan bansos sebagai lahan korupsi sebenarnya bukan baru kali ini saja terjadi.
Sebelumnya bansos pernah menjadi bahan bancakan oleh Mensos Juliari Batubara saat itu.
Juliari didakwa menerima suap 32,48 miliar rupiah dari sejumlah pemenang tender paket bansos.
Namun belakangan, Juliari.
Dituntut 11 tahun penjara dan hanya diminta mengganti uang kerugian negara sebesar 14,5 miliar rupiah.
Selain dipungli dan menjadi bahan suap, bansos juga ditilap.
Berapa kali perangkat desa harus masuk bui karena kedapatan menilap dana bansos?
Modus para pelaku beragam, mulai dari memalsukan data penerima hingga modus membantu mencairkan.
Uang tidak diberikan kepada penerima atau dipotong.
Pemerintah sebenarnya berulang kali mengungkapkan perihal data fiktif penerima bansos.
Mensos Tri Rismaharini bahkan mengaku sempat dibuat pusing dengan jutaan data ganda penerima bansos.
Jadi kami kemarin kok sudah komunikasi dengan BPK, BPKP, KPK, Kejaksaan Agung, dan kepolisian. Kami menidurkan.
kami menidurkan data dua puluh satu satu ratus lima puluh enam
Sehingga kemudian terjadi beberapa kekurangan data yang saat ini terus secara terus-menerus itu kita minta dari daerah.
Potensi bansos menjadi lahan korupsi sebenarnya berulang kali diingatkan Indonesia Corruption Watch.
ICW.
Dana bansos pandemi COVID-19 yang begitu besar rentan penyelewengan.
Pemerintah telah menggelontorkan anggaran bansos 2021 sebesar 408,8 triliun rupiah dalam berbagai bentuk program.
Di tengah kondisi sulit saat pandemi, banyak rakyat miskin menjerit.
Ironisnya, tak sedikit orang yang tak punya hati nurani menjadikan bansos lahan korupsi demi memperkaya diri.